Pencuri ya?
Bukan. Maling! Maling!
Tolong! Pencuri! Tolong! Mana? Mana? Mana? Saya habis.
Harta perhiasan saya habis, Pak. Lenyap, Pak.
Ini nggak bisa dibiarin.
Sudah sering kali rumah warga kemalingan saat penghuninya sedang pergi.
Iya, bukan di kampung kita aja.
Tapi di kampung lain juga kejadiannya kayak gini.
Tapi pelakunya sampai sekarang belum tertangkap juga.
Dan anehnya lagi, yang hilang hanya uang dan perhiasan saja.
Ini pasti pelakunya orang yang sama.
Kalau begitu, kita sekarang harus lebih hati-hati kalau meninggalkan rumah.
Nih, Bu, buat uang belanja.
Pak, banyak banget Bapak dapat uang.
Ibu bisa beli perhiasan lagi dong kalau gini caranya.
Tapi nggak usah deh, Pak.
Ibu masukin aja ke bank ya duitnya.
Soalnya kata tetangga-tetangga di kampung kita ini lagi banyak maling.
Terus malingnya itu suka banget ngambil duit sama perhiasan.
Ntar kalau ibu beli perhiasan, habis dong perhiasan ibu satu lemari.
Bu, beliin Billy mobil-mobilan ya.
Jangankan mobil-mobilan, pabriknya ibu beliin, ya kan Pak?
Tapi sekarang Billy makan.
Dulu sama ganti baju ya.
Beneran ya, Bu?
Sekalian aku pengen beli kertas karton buat kerajinan tangan.
Tenang aja, Billy.
Pokoknya kalau kerjaan Bapak lancar, mau beli apa aja, Bapak beliin.
Udah Bu, aku pengen masuk ke kamar dulu.
Uang kamu itu selalu banyak.
Kerjaan kamu itu di mana sih?
Tapi ini kerja kamu halal kan?
Kok ibu nanya begitu?
Karena ibu perhatikan setelah kamu menikah itu selalu banyak uang.
Padahal kamu kan tidak pernah keluar rumah.
Udah deh, ibu gak usah ngomong begitu.
Ibu tahu gak sih kalau selama ini ibu tuh udah jadi beban buat kita berdua.
Udah deh, gak usah sok ngatur.
Bawel amat sih.
Udah sana masuk kamar.
Bu, tahu nggak kampung kita kemalingan?
Iya loh, Bu, rumah siang-siang bolong aja bisa kemalingan.
Bu, beli kartonnya, Bu.
Ya bentar ya, Pak ya.
Makanya, Bu, kalau keluar rumah, rumah itu mesti digembok.
Biar maling susah bongkar gemboknya.
Jadi, kalau ada warga yang lihat, warga bisa langsung curiga.
Yang namanya maling, biar pintu digembok rapet-rapet, tetep aja dia.
iya pak ibu
Beli apa, Pak?
Loh, gue cuma beli karton, katanya mau bikin prakarya.
Gunting, lem, terus yang lain-lainnya mana?
Loh, Pak, kok semuanya ditaruh di dalam jaket?
Ditaruh di mana aja sama. Yang penting ada.
Duh, pulpen aku ketinggalan di rumah lagi.
Jadi aku nggak bisa nulis lagi.
Lili, mengambil milik orang lain itu perbuatan tidak baik.
Billy pengen minjem.
diben aja bu
Pulpen Billy ketinggalan di rumah.
Kalau mau minjem, sebaiknya izin dulu sama yang punya, ya.
Jangan main ambil aja.
Sekarang kamu balikin dulu sama yang punya ya.
Rumah itu pasti kosong.
Itu tuh.
pak jalan yang bener dong pak
Yaudah kita bagi dua aja. Lu pada ke sana berdua, kita berdua.
untung aja aku sembuh